Dan untuk mengetahui informasi terkini kondisi penanganan pasca gempa di Cianjur, kita langsung simak konferensi pers di Pendopo Bupati Cianjur berikut ini.
Bergabung bersama kita Pak Bupati yang saat ini masih sholat asar.
Baik, mungkin sementara kita menghemat waktu, mungkin berkenan kita mulai, Bapak.
Untuk kesempatan pertama, kami mohon perkenan Bapak Kepala BNPB untuk menyampaikan hasil giat tanggap darurat.
Mungkin setelah satu minggu kita bekerja, apa saja hasil-hasilnya dan kemudian bagaimana ke depan langkah-langkah kita selanjutnya.
Selamat datang Bapak Bupati.
Waktu dan tempat kami persilahkan Bapak Kepala BNPB.
Terima kasih Pak Kapus Datin Komben.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua.
Salam, Om Swastiastu.
Yang saya hormati Bapak Bupati Cianjur, Bapak Kepala Basarnas Provinsi Jawa Barat, Pak Jumaril.
Dari BMKG, Direktur Peringatan Dini dan Kapus Kris Kemenkes.
Ya sekalian, tadi sampaikan oleh moderator ini sudah hari ke-7, saya akan menyampaikan kegiatan hari ini hasilnya.
Terkait dengan pencarian dan pertolongan korban.
Hari ini ditemukan 3 jenazah.
Nanti terkait ditemukannya di mana segala sesuatunya nanti di sini ada Pak Jumaril.
nanti silakan rekomendasikan
Rekan wartawan bertanya.
Sehingga di catatan kita semua ya.
Berarti dengan ditemukannya tiga ini.
Sampai hari ini yang meninggal dunia menjadi 321 orang.
Karena kemudian yang masih hilang.
Kemarin disampaikan 14.
Karena sudah ditemukan 3 berarti masih ada.
11 korban yang masih dinyatakan hilang.
Kemudian luka berat yang saat ini masih dirawat di seluruh rumah sakit.
Baik di Kabupaten Cianjur maupun yang sudah dirujuk ke rumah sakit-rumah sakit lain.
Terdata 108 orang.
Ini di luar dari yang kemudian.
Ada penyakit-penyakit setelah mengungsi gitu ya.
Tadi mungkin para rekan-rekan wartawan ada datanya.
Ini sudah juga dievakuasi ke fasilitas-fasilitas kesehatan terdekat.
Kemudian per hari ini.
Satgas gabungan ya.
Satgas Gabungan juga sudah berhasil mengidentifikasi titik-titik pengungsian.
Jadi semuanya seluruh Kabupaten Cianjur ini ada 325 titik pengungsian.
Banyak sekali ya.
Dan 183 itu yang terpusat.
Termusat di sini adalah kekuatan yang mengungsi di atas 25 orang.
Kemudian ada 142 titik pengungsian mandiri.
Artinya masyarakat yang mendirikan tempat.
Tempat pengungsian di sekitar rumahnya masing-masing.
Dengan kekuatan di bawah 25 orang.
Kemudian yang berhasil didata.
Jumlah pengungsi per hari ini adalah 73.874 jiwa atau 74 orang.
Laki-laki 33.713 orang.
Pengungsi perempuan 40.161 orang.
Penyandang disabilitas ada 92 orang.
Ibu hamil ada 1.207 orang.
Dan lansia ada 4.240 orang.
Kemudian untuk rumah dan infrastruktur yang rusak.
Ini tentu saja angkanya akan berkembang.
Kemarin atau tadi pagi, saya ulangi, Bapak Bupati sudah melepas tim pendataan gabungan.
Baik dari unsur pemerintah daerah, unsur TNI Polri, dan dari perguruan tinggi.
Untuk mendata rumah baik yang rusak berat, rusak sedang, rusak ringan, dan seluruh infrastruktur.
Sehingga rekan-rekan media, ini datanya akan berkembang.
Jadi kalau setiap hari berubah, ya karena tentu saja temuannya pun berubah.
Nah, untuk sementara kita bisa sampaikan kepada rekan-rekan media untuk yang rusak berat.
Ini ada 27.434 rumah.
Yang rusak sedang ada 13.070 rumah.
Yang rusak ringan ada 22.124 rumah.
Sehingga totalnya 62.628 rumah.
Kemudian infrastruktur, sekolah ada.
Tempat ibadah ada 100.
Fasilitas kesehatan 14.
Dan gedung kantor adalah 16.
Sampai hari ketujuh yang menonjol karena titiknya banyak ya.
370, ulangi, 325 titik pengungsian.
Tersebar di 15 kecamatan.
Jadi ini banyak sekali.
Sehingga tentu saja membutuhkan sumber daya yang tidak sedikit.
Tenda-tenda baik yang besar maupun yang kecil.
Yang ukuran untuk 4x6 ataupun 3x4 untuk keluarga ini masih dibutuhkan banyak.
Kami secara bertahap juga terus menambah.
Tapi tentu saja karena tersebar ini menjadi permasalahan yang.
Semakin hari harus selalu dipecahkan terkait dengan tenda.
Kemudian distribusi logistik relatif sudah lebih baik daripada hari-hari kemarin.
Tempat-tempat yang katanya tidak terjangkau dan tidak mendapat bantuan.
Ini secara lambat laun dengan mekanisme pendistribusian logistik secara berjenjang.
Dari mulai kepala desa sampai dengan kabupaten.
Kemudian ada tempat-tempat logistik di kecamatan.
Sekarang sudah mulai dibagi juga.
Tidak hanya di kantor kabupaten saja.
Di gedung BPBD dan gedung wanita.
Tetapi juga logistik juga disimpan di kecamatan-kecamatan.
Mudah-mudahan ini lebih baik.
Ya, kita simak bersama tadi.
Yang disampaikan oleh Kepala BNPB.
Bahwa pihaknya memastikan distribusi logistik berjalan lancar hingga kini.
Karena sudah memetakan dan juga memberikan arahan ke para camat.
Kepala desa setempat untuk memberikan logistik bantuan.
Dan yang terpenting adalah sejauh ini pihaknya masih melakukan pencarian.
Terhadap 11 orang yang masih hilang.
Dan pada hari ini ditemukan 3 jenazah.
Sehingga korban yang meninggal berjumlah 321 orang.
Dan yang terpenting adalah 321 titik pengungsian yang tersebar di 15 kecamatan.
Dipastikan juga distribusi logistik ke sana sudah sampai.
Karena tenda darurat maupun dari titik pengungsian ini.
Tersebar dari yang mandiri hingga yang terpusat.
Dan jumlah pengungsi ada sebanyak 73.800.
74 jiwa hingga hari ke-7 ini.